Rekaman CCTV menunjukkan aksi brutal sejumlah orang di Garut, Jawa Barat, Rabu 7 Juni lalu.
Seorang pengendara sepeda motor dianiaya di tengah keramaian jalan hingga terjatuh.
Aksi penganiayaan terjadi di depan anak korban yang masih kecil.
Korban merupakan anggota Polsek Cisompet yang sedang menjemput anaknya pulang dari tempat bimbingan pelajar.
Lima pelaku kemudian diringkus anggota Satreskrim Polres Garut, Jawa Barat.
Pada rilis Selasa siang, polisi menyebut aksi premanisme dilakukan satpam pabrik dan calo angkutan umum.
Korban ini karena melihat kemacetan.
Beliau sebagai abdi negara terpanggil hatinya untuk mencoba untuk mengurai kemacetan.
Lalu dilakukanlah peneguran.
Untuk diarahkan terhadap satpam yang bersangkutan tidak terima.
Malah melakukan pendorongan.
Pendorongan dan melakukan pemukulan.
Para pelaku memukul anggota polisi yang menegur arus lalu lintas macet di depan pabrik.
Karena angkutan umum yang parkir sembarangan.